Kita harus selidiki sesuatu.
Lebih menyelidiki lagi.
Ngebut, ngebut, ngebut.
Kayaknya di sini pas nih.
Malah saya yang dibengket.
Yang diikat di sini.
Kalian sudah lihat sendiri kan?
Pak RT sudah gagal.
Memenuhi janjinya sendiri.
Pak RT sendiri terikat nggak berdaya.
Sabar dulu dong.
Para warga nggak bisa begitu.
Kalaupun saya harus lengser.
Itu ada prosedur-prosedurnya.
Ada step-step yang harus dilewatin.
Sudahlah Pak RT.
Nggak ada prosedur-proseduran.
Sekarang warga semuanya.
Kalau Pak RT lengser dari Iya, udah.
Kita, Pak RT selamanya.
Aku nggak mau.
Teman-teman, Rafa, Ali, Kabela, Adam pulang dulu ya. Assalamualaikum.
Assalamualaikum mantan RT.
Pak RT, Pak RT, kami benar-benar minta maaf. Gara-gara kami, Pak RT dipermalukan.
Mau pada ke mana ini teh? Bawa bawa tas segala.
Kami mau pamit, mau pulang. Terima kasih semuanya, Pak RT.
Ya, mudah-mudahan kebaikan Pak RT dibalas sama Yang Kuasa.
Paman, aku pergi dulu ya. Terima kasih. Assalamualaikum.
Assalamualaikum, Pak RT.
Mudah-mudahan Pak RT suka nih sama martabak ini.
Ya, mudah-mudahan Pak RT udah gak sedih lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Itu kan suara gerobak sate.
Itu kan gerobak sate.
Kok jalan sendiri? Ih, serem.
Gak mau, Kak, Rafa takut.
Udah nggak usah takut.
jangan jangan jangan
Aduh.
Cepat, cepat.
Sakit.
Makanya kalau jadi anak itu jangan sok tau, sok nekat, sok pemberani.
Nih akibatnya, keseleo kan?
Kaki keseleo, cingkluk, cingket.
Jadi aja kita ngegel curug gigit jari.
Mau jadi apa kalau kayak gini?
Jadi ayah udah nyerah ya?
Berurusan sama hantu muka rata itu.
Mengalah untuk menang.
Ayah semangat lagi dong ya.
Kita tuh gak boleh nyerah gitu aja.
Kita pasti bakal nemuin kok.
Ya, Pak RT.
Iya Pak RT, lagian kalau Pak RT lepas tangan, hantu itu narik kita terus.
Ya terus kita mesti gimana?
Gimana kalau kita balik lagi ke tempat itu?
Pokoknya kita pasti bisa.
Udah hilang itu. Soalnya dia.
Aneh. Aneh.
Mang Pandi udah pindah dari sini?
Ya? Kok hantunya masih
Iya ya, aneh.
Ini misteri yang harus kita pecahkan.
Tuh, masih ada.
Di sini nih tempatnya Pak RT.
Ini kan rumahnya Pak Harja, Bu Titi sama Pak Miun.
Kita harus selidiki sesuatu.
Lebih menyelidiki lagi.
Kayaknya di sini pas nih.
Suara apaan tuh?
Wah, kayaknya nggak bisa di sini nih.
Kayak ada suara.
Tapi kok nggak ada ya?
Ah, ini mah perasaan gue doang.
Kayaknya di sini aman nih.
Mudah-mudahan gak ada yang lihat.
Itu apa?
Di, yang dia kubur itu apaan sih?
Pasti yang dikubur zombie.
Si Rafa kebanyakan nonton film.
Aja main game.
Yang ada juga toples nastar.
Segede gitu mah.
Nah, tuh ada kayu-kayu.